Betulkah ada kejanggalan dalam perjalanan kasus hukum serta keputusan MA terhadap kasus yang menimpa Baiq Nuril?
Lalu bagaimana proses pengajuan permohonan amnesti yang kini diajukan oleh Baiq Nuril?
Bergabung melalui sambungan telepon Widodo Dwi Putro, kuasa hukum dari Baiq Nuril.
Pak Widodo, selamat malam.
Pak Widodo, Baiq Nuril kini tengah menanti amnesti dari Presiden Joko Widodo.
Sudah sejauh mana progres permohonan amnesti yang diajukan oleh Baik Nuril?
Jadi begini, mungkin perlu dibedakan gerasi dengan amnesti.
Kalau amnesti tidak perlu kami mengajukan permohonan sebagaimana gerasi.
Kalau gerasi, maka si narapidana mengajukan gerasi dengan salah satu syaratnya mengakui kesalahan.
Kalau amnesti itu.
Merupakan kewenangan konstitusi presiden, hak istimewa presiden untuk memberi pengampunan.
Atau melupakan kasus itu tanpa harus perlu mengakui kesalahan.
Dan tidak perlu mengajukan permohonan.
Jadi kami mendukung niat baik Presiden Jokowi.
Yang beberapa kali di media massa.
Beliau berniat akan memberikan gerasi setelah.
Memberikan amnesti setelah PK.
Dan yang kedua, tidak mungkin grasi karena grasi syarat minimalnya harus sanksi pidana 2 tahun.
Buat undang-undang gerasi.
Sehingga hanya ada satu jalan bagi Baik Nuril, amnesti dari presiden.
Setelah kemarin sudah bertemu dengan Menkumham, Pak Yasona Lauli.
Informasi terakhir, Baiq Nuril juga tengah mengajukan penangguhan eksekusi dari kejaksaan, betul?
Itu sedang diupayakan.
Mengajukan penangguhan eksekusi.
Karena begitu prelas turun dari kejaksaan.
Itu dalam prakteknya ya.
Tetapi dalam prakteknya penangguhan eksekusi itu juga kewenangan jaksa.
Itu kewenangan jaksa agung.
Jadi kita berharaplah amnesti ini turun sebelum relasi itu turun.
Saya kira Presiden mempunyai niat yang kuat untuk memberikan amnesti.
Hanya saja beliau perlu argumentasi hukum.
Bahwa amnesti ini memang.
Perlu dan urgen untuk diberikan kepada Baik Nuril.
Karena dalam sejarah.
Amnesti di Indonesia selalu diberikan kepada narapidana politik.
Misalnya Undang-Undang 11 tahun 19.
Itu secara khusus.
Misalnya di pasal 2.
Diberikan kepada Pak Makar.
Yang waktu itu dalam konteks masa itu adalah.
PRRI Semesta di Sumatera Barat dan di Manado.
Nah, lalu kemudian.
Kalau begitu amnesti ini diberikan pada kelompok.
Orang orang yang melakukan makar atau kasus yang berdimensi politik.
Nah, ternyata setelah reformasi.
Bukan hanya diberikan kepada kelompok.
Tapi juga bisa perorangan.
Terbukti misalnya Presiden Habibie.
Memberikan amnesti kepada Sri Bintang Pamungkas dan Mokhtar Pakpahan.
Dan Presiden Gus Dur.
Kepada Budiman Sujatmiko.
Nah, yang menjadi perdebatan.
Di kalangan ahli hukum.
Baik Nuril ini bukan narapidana politik.
Dan boleh saja setiap orang menafsirkan.
Di pasal 14 ayat 2.
Undang-Undang Dasar 45.
Di amandemen ke.
Itu tidak pernah menjelaskan bahwa.
Amnesti ini harus diberikan kepada tahanan atau narapidana politik.
Dan di dalam hukum.
Tidak ada istilah.
Tidak pernah ditemukan ada istilah narapidana politik dan narapidana biasa.
Itu hanya opini publik.
Hanya pendapat umum saja.
Karena apa yang telah terjadi selama ini kan.
Kebanyakan atau sebagian.
Ya semuanya diberikan kepada terpidana politik itu tadi kan, Pak Widodo.
Kasus Nuril ini bukan tindak pidana yang berdiri sendiri.
Kalau amnesti itu diberikan kepada Baik Nuril,
Itu sebenarnya bukan hanya dinikmati oleh Baik Nuril.
Kalau kita lihat data Komnas Perempuan, Komnas HAM.
Ada ribuan perempuan yang nasibnya serupa seperti Baik Nuril.
Kalau penolakan PK itu tidak disusul oleh amnesti.
maka korban korban serupa seperti baik nuril
Korban-korban serupa seperti Baik Nuril.
Tidak akan berani bersuara, apalagi mengungkap kasus yang serupa.
Saya harus tarik mundur ke belakang.
Untuk melihat bagaimana proses perjalanan kasus hukum.
Yang menimpa Baiq Nuril.
Sampai dengan keputusan mahkamah kemarin.
Apa tanggapan atau pengamatan?
Apakah betul baik dari Baiq Nuril sendiri?
Dan juga tim kuasa hukum Baik Nuril.
Melihat ada ketidakadilan terhadap putusan mahkamah kemarin?
Dan itu bukan hanya menurut kuasa hukum.
Tapi eksaminasi para akademisi di Universitas Airlangga.
Saya melibatkan dosen-dosen Universitas Airlangga.
Kemudian juga kawan-kawan dari Andalas Padang.
Dan beberapa dosen seperti di UGM.
Nah, jadi hasil eksaminasi.
Banyak beberapa kejanggalan.
Misalnya di PN.
Baiq Nuril diputus bebas.
Dalam hukum, kalau diputus bebas berarti.
Jaksa tidak mempunyai atau dakwaan jaksa.
Bukti tidak sah atau tidak cukup.
Lalu kasasi ke Mahkamah Agung.
Kalau di pengadilan negeri itu namanya judex saksi.
Yang diperiksa faktanya.
Kalau di Judek Yuris.
Itu hanya memeriksa penerapan hukum.
Hakim Agung seharusnya sudah tidak lagi memeriksa fakta fakta.
Tetapi kalau kita lihat di kasasi kemarin.
Bahkan jaksa yang melakukan kasasi.
Itu masih fakta, seharusnya ditolak.
Itu sudah selesai harusnya di judek faksi.
Dan itu justru diterima kasasi jaksa.
Kemudian ya kemudian Baik Nuril diputus dan diperkuat lagi.
Tapi belum menerima salinan PK ya.
Hanya kasasi dan PN saja. Baik.
Pak Widodo, terakhir kondisi Ibu Nuril sekarang seperti apa?
Nah, jadi ini kan sebenarnya sudah 5 tahun ya.
Dia kan karyawan honorer ya.
Dia sudah dipecat karena kasus ini.
Sementara dia harus berhadapan kan dengan kepala sekolah waktu itu.
Yang kedua, informasi terakhir yang membuat dia sedih.
Dapat kabar dari anak tertuanya yang SMA.
Anaknya didaulat menjadi anggota Paskibraka.
Dan mendapat undangan untuk menghadiri upacara 17 Agustus.
Kalau saja kemudian Ibu Baik Nuril dipidana.
Ia tidak bisa melihat anaknya mengerek bendera.
Kita akan menanti ke depannya apakah Ibu Nuril akan mendapatkan amnesti.
Kita akan tunggu bagaimana perkembangannya.
Terima kasih Pak Widodo Dwi Putro, kuasa hukum dari Baik Nuril.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari ini.
lalu seberapa besar pak widodo
Lalu seberapa besar peluang dari Baiq Nuril untuk mendapatkan amnesti?
Dari Presiden Jokowi.
Lalu apakah jika amnesti ini nantinya diberikan,
Betul akan menjadi terobosan positif bagi hukum kita.
Bergabung melalui sambungan telepon ada Pak Abdul Fikar Hajar.
Akademisi Hukum Pidana Universitas Trisakti.
Pak Fikar, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Pak Fikar, sebelumnya saya berbincang dengan kuasa hukum dari Baiq Nuril.
Saya harus minta bagaimana pandangan Anda, pengamatan Anda terkait dengan
Kita berbicara Baik Nuril yang kini tengah menanti amnesti dari Presiden.
Apa pendapat Anda terkait dengan pemberian amnesti?
Kalau selama ini kita lihat pemberian amnesti hanya dilakukan atau diberikan.
Kepada mereka terpidana kasus politik atau terpidana politik.
Walaupun memang tadi seperti kuasa hukum Baiq Nuril melihat tidak ada itu.
Dalam undang-undang narapidana politik atau narapidana kasus yang lain semua sama.
Tanggapan Anda, Pak Fikar?
Di dalam Undang-Undang Dasar itu, presiden dalam kedudukannya sebagai kepala negara.
Punya kewenangan yudisial, ya ada empat. Ya.
Ada gerasi dan rehabilitasi, ya. Kemudian ada abolisi dan amnesti.
Nah, gerasi dan rehabilitasi.
Itu ditempatkan sebagai kewenangan yudisial untuk mengurangi.
Atau bahkan mengurangi hukuman.
Jadi itu kan pengampunan. Semuanya sebenarnya jenis pengampunan.
Ya, yang apa namanya, grasi dan abolisi itu pengampunan dengan cara pengurangan hukuman.
Hukumannya tetap, tapi dikurangi dengan kewenangan yudisial dari presiden sebagai eksekutif.
Tetapi syaratnya harus menerima putusan itu dulu.
Ya, apa namanya, si pemohon gerasi itu.
Demikian juga rehabilitasi, ya, perbaikan nama.
Nah, undang-undang mensyaratkan dalam memberikan gerasi itu.
Dia presiden sebagai kepala negara harus meminta pertimbangan dari Mahkamah Agung.
Artinya ya, lembaga yang berkaitan dengan hukuman itulah yang kemudian dimintakan pertimbangannya.
Itu yang kemudian orang menafsirkannya, di situlah ranahnya tindak pidana umum.
Tetapi di amnesti dan abolisi.
Amnesti ini kan bukan hanya mengurangi, tapi pengampunan menghapuskan.
Menghapuskan akibat tindakan tindak pidana yang dilakukan oleh seseorang.
Baik apa yang sedang berjalan prosesnya maupun yang sudah ada hukumannya.
Jadi di samping tindak pidananya, hukumannya pun bisa dihilangkan gitu.
Nah, kemudian yang satunya itu abolisi.
Belum jalan ke pengadilan.
Bisa dihentikan juga.
Oleh presiden dengan kewenangan judicial abolisi itu.
Nah, tetapi dalam memberikan amnesti atau abolisi.
Presiden harus mendapat pertimbangan dari Dewan Perwakilan Rakyat.
Nah, inilah yang oleh orang kemudian ditafsirkan sebagai ada dimensi politiknya.
Padahal di dalam undang-undangnya sendiri tidak dibilang seperti itu.
Ada undang-undang amnesti dan abolisi itu nomor 11 tahun 54.
Tidak disebut itu sebagai undang undang yang bersifat politis.
Dan prakteknya memang.
Umpamanya pada zaman reformasi ini.
Yang sudah diberi amnesti umpamanya.
Salah satunya itu yang bekas presiden Timor Timur itu siapa?
Ketika dia Timor Timur merdeka.
Pak Xanana itu kan sedang ditahan oleh hukum Indonesia, ya kan?
Kemudian di amnesti, hukumannya dihapuskan.
Dia keluar, dia pergi ke Timor Timur dan jadi presiden.
Kemudian yang lain adalah.
Umpamanya ada kasus kasus seperti siapa itu yang orang P3 itu.
Adiknya Edi yang demonstrasi di Jerman itu.
Demonstrasi terhadap Pak Harto di Jerman.
Anggota DPR juga.
Pak Bintang, Sri Bintang Pamungkas.
Nah, itu juga di amnesti.
Kemudian ada lagi yang mendirikan Partai Rakyat Demokratik dulu waktu zaman.
Pak Fikar, kalau melihat apa yang terjadi dengan Baik Nuril,
Anda melihat seberapa besar peluang Baik Nuril untuk mendapatkan amnesti?
Dari Presiden Jokowi.
Tadi Anda sebutkan masuk dalam ada campur tangan dimensi politik segala macam.
Yang ingin saya katakan adalah.
Perbedaan antara dimensi politik dan tidak.
Itu adalah soal kepentingan umumnya gitu.
Kepentingan umum dan kepentingan negara.
Nah, sekarang tinggal diuji.
Sejauh mana kepentingan negara, ya.
Terhadap kemanusiaan.
Dalam konteks melindungi kekerasan seksual bagi perempuan.
Itu diwujudkan gitu.
Jadi bisa saja walaupun.
Pengalaman penerapan undang-undang amnesti ini lebih banyak ke politik.
Tetapi tidak ada larangan di dalam undang-undangnya.
Untuk menerapkan pada tindak pidana yang bersifat umum juga.
Sepanjang umpamanya kalau menurut saya.
Harus juga diberi kekhasan.
Umpamanya ada penghinaan terhadap kemanusiaan.
Penghinaan terhadap akal sehat gitu.
Umpamanya penghukuman guru honorer yang
Ratus juta, kalau menurut saya itu sudah melawan akal sehat itu.
Ya, sudah melawan kemanusiaan.
Nah, karena itu.
Di sini sekarang diuji.
Komitmen negara, komitmen kepala negara terhadap.
Perlindungan terhadap wanita atas kekerasan seksual.
Katanya banyak di mana-mana.
Dan ini bisa menjadi trigger.
Ini bisa menjadi jalan masuk untuk melindungi itu gitu.
Di samping melindungi juga menggolkan undang-undang tentang kekerasan seksual itu.
Jadi atas dasar kemanusiaan itu tadi ya, Pak Fikar ya?
Pantau terus bagaimana ke depannya terkait dengan pemberian amnesti dari Presiden Jokowi terhadap Baiq Nuril.
Terima kasih, Pak Fikar.
Sayang sekali waktu kita sangat terbatas.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.